Ya, perbedaan pandangan kembali terjadi antara KPU dan pemerintah meski jadwal pemilu 2024 sudah disepakati.
Pemerintah menginginkan masa kampanye dipercepat menjadi 90 hari saja.
Sementara KPU menyusun jadwal masa kampanye 120 hari.
Pemerintah beralasan situasi pandemi dan ancaman polarisasi membuat masa kampanye sebaiknya dipercepat.
Bagaimana sikap KPU atas usulan tersebut?
Apakah alasan pandemi dan ancaman polarisasi ini cukup masuk akal untuk diterima oleh publik?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini soal masa kampanye yang belum menemui titik temu antara pemerintah dan juga KPU.
Bersama dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Idewa Kadewersa Rakasandi, anggota KPU RI.
Ada Pak Komarudin Watubun, anggota Komisi 2 DPR RI, fraksi PD Perjuangan.
Dan juga Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani Indonesia.
Selamat malam Pak Dewa, Pak Komarudin, Bang Ray Rangkuti, apa kabar?
Baik, baik. Alhamdulillah.
Pak Dewa bisa mendengar suara saya dengan baik ya, Pak Dewa?
Cuma mohon maaf, saya tidak bawa headset, ini lewat HP aja. Suaranya jelas terdengar.
Oke, jelas terdengar. Pak Dewa, saya mau langsung ke Anda dari sisi KPU.
Ada waktu 120 hari yang direncanakan oleh KPU untuk masa kampanye, ini pertimbangannya apa, Pak Dewa?
Baik, terima kasih Bang Reinhard ya. Yang saya hormati Bang Komarudin dan Bang Ray Rangkuti.
Yang hadir, selamat malam.
Begini, memang KPU ya telah melakukan kajian dan simulasi.
Namun demikian apa yang menjadi masukan ya dalam RDP kemarin itu tentu akan menjadi pertimbangan kami.
Bahwa masa kampanye itu sebetulnya sesuai ketentuan ya, dimulai 3 hari setelah ditetapkannya daftar calon tetap ya untuk pemilu legislatif.
Demikian juga daftar.
Calon tetap untuk presiden dan wakil presiden.
Nah, masa kampanye ini sebetulnya terkait erat dengan ketersediaan logistik ya.
Karena begitu kampanye selesai, kemudian masuk ke masa tenang, dan setelah itulah kemudian pemungutan dan penghitungan suara itu dilaksanakan.
Jadi kami sedang mengkaji sejauh mana regulasi yang ada dan juga kesiapan terkait dengan mekanisme pengadaan ya.
Proses distribusi logistik untuk seluruh wilayah Indonesia.
Dan ini akan menjadi pertimbangan kami untuk kemudian merancang ya atau mendesain di dalam tahapan itu.
Berapa hari sebetulnya masa kampanye itu bisa dilaksanakan.
Dan tentu kalau bisa kemudian ini dioptimalkan akan menjadi lebih baik.
Tapi aspek ini saya kira menjadi sangat penting.
Baik, Pak Dewa, jadi dari kajiannya KPU, waktu yang paling ideal dengan segala pertimbangan.
waktu yang paling ideal dengan segala pertimbangan

Jadi untuk sementara demikian.
Namun sudah kami sampaikan bahwa itu sifatnya masih rancangan ya.
Jadi mekanismenya nanti kan setelah kemudian ditentukan hari dan tanggal pemungutan suara.
Maka sesuai dengan ketentuan undang-undang, KPU akan menerbitkan ya dalam waktu dekat.
Keputusan KPU tentang hari, tanggal, dan waktu pemungutan suara pemilu.
Nah, setelah itu kemudian.
KPU akan melakukan pencermatan kembali dan melakukan upaya untuk penyempurnaan ya.
Terhadap rancangan peraturan KPU tentang tahapan program dan jadwal.
Nah, di dalam rancangan PKPU ini tentu salah satunya adalah tentang jadwal kampanye.
Jadi ini nanti akan kami coba lakukan ya pencermatan kembali, simulasi kembali.
Nah, tentu hasilnya nanti akan kami sampaikan, termasuk akan kami konsultasikan.
Bersamaan dengan penyampaian dan konsultasi rancangan PKPU untuk tahapan ya yang saya sampaikan tadi.
Oke, menarik. Saya ke Pak Komarudin Watubun dulu dari anggota Komisi 2 fraksi PD Perjuangan.
Kabarnya kebanyakan di Komisi 2 justru menginginkan lebih cepat lagi ya Pak Komar.
Bahkan sekitar 75 hari, benar demikian?
Ya, teman-teman kemarin di semua anggota Komisi 2.
Dari berbagai partai memang menginginkan untuk waktu itu lebih cepat.
Salah satu pertimbangannya adalah kalau penilaian, katakanlah kampanye atau pengenalan diri, program dan seterusnya.
Itu sebenarnya salah satu argumen kita adalah bahwa partai politik ini kan bekerja selama 5 tahun.
Jadi mestinya rakyat sudah bisa punya penilaian partai mana yang layak dipilih.
Atau calon-calon DPR, anggota DPR mana yang layak dipilih.
Itu salah satu alasan ya.
Salah satu dari sekian banyak alasan.
Alasan lain termasuk juga yang disampaikan pemerintah, kondisi ekonomi nasional kita dan seterusnya.
Kalau memang lebih pemilu yang lebih hemat, kenapa tidak lebih cepat proses.
Karena kita sudah berapa kali kita selenggarakan pemilu dengan waktu pelaksanaan yang panjang.
Itu juga tidak menjamin bahwa kualitas pemilu lebih baik.
Apakah menentukan sekitar 75 hari itu juga sudah mempertimbangkan aspek teknis juga, Pak Komarudin?
Seperti tadi disampaikan oleh Pak Dewa ya, mulai dari persiapan dan lain sebagainya itu kan membutuhkan waktu juga.
Artinya dari 120 hari ke 75 hari itu lumayan.
Hari itu termasuk ideal.
Karena kita ini pemain lapangan.
Lah, pelaksana partai politik itu semua kan pelaksana lapangan.
Pasti sudah paham itu kerja kerja teknis di lapangan.
Tapi memang teman-teman dari KPU menyampaikan itu kemarin itu kan menyampaikan dalam bentuk konsep.
Idealnya begitu, tapi kan nanti bisa didiskusikan, dipikirkan jalan terbaik.
Kalau menurut Pak Komar, mengapa lebih baik dipercepat saja?
Menjadi sekitar 70.
sepuluh hari ini lebih cepat lagi dari usaha pemerintah
Pemerintah kan 90 hari.
Pertimbangan apa? Apakah karena pandemi juga?
Apa karena menurut Anda sudah cukup waktu?
Kedua, kami ikuti pemilu ini kan dari reformasi sampai sekarang itu seberapa.
Pemilu yang terlalu lama atau persiapan terlalu lama itu juga menguras energi dan ini pikiran kita, tenaga partai itu juga tidak, sebenarnya tidak efektif juga itu.
Jadi sebenarnya tidak ada jaminan juga kalau proses terlalu lama lalu kualitas pemilu lebih baik, tidak juga.
Nah, kalau memang lebih cepat tapi tidak menghilangkan proses substansi berdemokrasi, kenapa tidak itu? Oke.
Saya ke Bang Ray Rangkuti. Bang Ray Rangkuti melihat dari luar bagaimana perdebatan soal masa kampanye ini.
Apakah Anda melihat juga memang lebih baik dipercepat saja karena waktu yang lama juga tidak menjadi jaminan kualitas demokrasi?
Atau sebaiknya mengikuti apa yang kemudian menjadi usulan dari KPU 120 hari?
Pilihannya bukan dipersingkat atau diperlama, Reinhardt ya. Tapi pilihannya adalah sejauh apa ketentuan yang berlaku yang memungkinkan kita membuat aturan lebih baik gitu.
Atau pelaksanaan lebih baik.
Sebab kalau kemudian kampanye dipadatkan, misalnya 90 hari seperti usulan pemerintah, itu artinya harus dimundurkan juga pendaftarannya.
Ketentuannya kan menyebut bahwa kampanye itu dimulai 3 hari setelah penerimaan atau penetapan pencalonan dari para partai politik atau peserta pemilu secara umum.
Nah, jadi ada rentetan dari ketentuan mau pilih 90 hari atau mau pilih 125 hari, pasti ada efeknya. Efeknya pada rentetan berikutnya itu. Gitu.
Kalau sesudahnya, sorry, rentetan sebelumnya. Kalau rentetan sesudahnya sih menurut saya udah pakem ya.
Pokoknya 3 hari sebelum.
Hari H kampanye sudah harus berhenti. Itu satu tuh.
Nah, yang kedua, bisa saja kemudian didesain, karena kan kampanye ini ada dua ya, Bung Renat ya.
Satu kampanye tertutup istilahnya, satu kampanye terbuka.
Kampanye tertutup ini kan yang door to door yang dilakukan oleh para caleg ya.
Yang boleh dilakukan setelah ada penetapan peserta pemilu gitu.
Ya tadi Bung Rako sudah menyebutkan.
3 hari.
Setelah penetapan peserta pemilu sudah boleh dilakukan kampanye oleh mereka.
Dan itu sifatnya kampanye tertutup, bukan kampanye terbuka.
Nah, ada satu kampanye terbuka.
Kampanye terbuka itu yang mengumpulkan massa, ya kan, ada podium, ya rame rame dan seterusnya gitu.
Nah, yang mana yang mau didesain nih?
Apakah kampanye yang tertutup itu atau yang kampanye terbuka.
Yang mana yang mau dipadatkan?
Ya, atau dua-duanya dipadatkan.
Misalnya kalau kampanye terbuka itu.
Katakanlah misalnya berlangsung selama satu bulan.
Saya lihat jadwal dari KPU itu mungkin dipadatkan menjadi 20 ataupun 15 hari.
Bisa begitu dan seterusnya gitu.
Tapi mau dipadatkan, dipilih salah satu di antara dua model kampanye ini gitu ya.
Yang agak berat itu adalah bagaimana proses pendaftarannya.
Atau penetapan pendaftarannya.
Sebab itu ketentuan undang undangnya.
Kalau sudah ditetapkan, ya peserta pemilu dapat melaksanakan kampanye 3 hari.
Setelah yang peserta pemilunya ditetapkan.
Artinya pendaftarannya harus kita mundurkan lagi.
Tidak lagi sesuai dengan skema yang dibuat oleh KPU.
Ya seingat saya itu bulan Oktober atau ya seingat saya itu.
Atau sebelumnya Juni, Juli, Agustus itu pendaftaran gitu.
Tapi harus dimajukan lagi gitu.
Jadi tidak dimundurkan itu.
Nah, yang kedua pertimbangannya begini, Bung Reinhard ya.
Bagi caleg yang lama seperti Pak Komarudin.
Itu sih nggak terlalu penting bagi dia mau lama mau tidak.
Karena ya itu tadi selama 5 tahun beliau sudah kampanye kan.
Melalui prestasi, melalui kinerja di DPR, macam macam, melalui reses, macam macam.
Tapi bagi peserta baru gitu.
Ataupun calon baru, entah itu di calon legislatif atau di pilpresnya.
Memang angka 90 hari atau 122 hari itu berarti banget gitu.
Kalau dibuat 90 hari, mungkin bagi pemain baru, waduh ini lama banget.
Cepat banget gitu.
apalagi tujuh puluh hari ya
Hari kalau dibuat ya.
Apalagi 70 hari seperti kebanyakan anggota DPR yang sekarang.
Hari gitu.
Bagi pemain lama sih itu enak gitu.
Tapi kan bagi pemain baru belum ada kepastian sampai betul betul nanti disahkan oleh kpu.
Karena kita tahu bahkan ketika namanya masuk ke KPU sekalipun.
Itu masih bisa diganti oleh partai politik gitu.
Jadi belum ada kepastian bahwa mereka itu bisa apa namanya itu.
Lolos atau tidak lolos sebagai peserta pemilu gitu.
Nah, jadi kalau hari itu pendek, ya jelas bagi mereka itu nggak nyaman.
Tapi kalau hari diperpanjang, ya itu memungkinkan mereka untuk melakukan sosialisasi yang lebih masif gitu.
Itu yang kedua.
Saya sih mengerti cara berpikir pemerintah ya.
Kalau kita lihat misalnya perdebatan antara KPU dengan pemerintah soal jadwal hari H pemilu itu.
Satu hal, ini kan dua pola pikir yang betul betul berbeda.
Kalau KPU itu undang undang yang penting, aturan yang penting.
Soal bagaimana gejolaknya macam macam.
Kayaknya bukan menjadi pertimbangan yang paling dominan di dalam pengambil keputusan oleh KPU gitu.
Sementara pemerintah bukan aturannya itu masih bisa di apa namanya itu ya, dicari solusi lah gitu.
Tetapi memikirkan efek pelaksanaan pilpres dan pemilu yang serentak ini betul-betul harus dijaga. Nah, salah satu caranya.
Itu adalah jangan sampai pelaksanaan ini ya dilakukan dengan waktu-waktu yang mepet dan terlalu panjang, kira-kira begitu ya, sehingga nuansa politiknya begitu panjang yang mengakibatkan tadi ya pertimbangan ekonomi kurang bagus, ya keretakan bangsa dan seterusnya gitu. polarisasi dan lain sebagainya, Nah, ini agak sulit mempertemukan dua kubu ini. Satu kubu adalah mempertimbangkan soal apa kata aturan gitu ya, yang satu kubunya adalah mempertimbangkan soal tidak hanya sekedar.

Berarti Pak Komarudin soal waktu tadi itu dan di KPU.

dilakukan dengan waktu waktu yang mepet dan terlalu panjang kira kira begitu ya
Masalah internal, tapi banyak waktu proses kampanye dan seterusnya itu tidak dimanfaatkan juga, dikasih ruang terbuka, tapi juga tidak efektif juga digunakan. Nah, tinggal KPU evaluasi saja kebiasaan selama pemilu ke pemilu, apa benar peserta baru itu menggunakan

Pak Komar, ini kan ada perbedaan antara pemerintah dan juga KPU soal waktu. Nah, di tengah perbedaan itu DPR juga muncul dengan opsi yang lain. Tidakkah
Kemudian semakin memperbanyak opsi.

Cepat tidak boleh menghilangkan substansi kita berdemokrasi ya. Jadi kualitas dari demokrasi itu harus terjaga, itu intinya. Oke, Pak Dewa, soal efek dari masa kampanye yang lama misalnya, katakanlah 120 hari seperti desain awal dari KPU yang kemudian diberikan usulan, soal ancaman polarisasi, okelah pandemi begitu ya, tapi apakah kemudian ancaman-ancaman itu sebetulnya sudah termonitor oleh KPU 120 hari itu, atau memang KPU
Mengikuti saja waktu yang kemudian ideal tanpa kemudian mempertimbangkan aspek soal.

kalau dalam termasuk misalnya mungkin pikiran pemerintah itu
kalau mau dua ribu dua puluh tiga gitu ya dan panjang sekali
boleh jadi partai partai politik juga udah lebih sibuk
Memerlukan waktu itu dari aspek teknis penyelenggaraan. Sedangkan dari aspek regulasi, KPU.
ketimbang misalnya ikut bersama dengan pak jokowi untuk menuntaskan program program
Kajian kembali, simulasi, sehingga nanti mudah-mudahan ya pada saatnya rancangan yang kami sampaikan itu.
dua ribu dua puluh tiga pak jokowi itu akan bekerja sendirian gitu

apalagi dikaitkan tadi misalnya cara berpikirnya presiden itu atau pemerintah itu kan
antara hari hari dengan pelantikan itu panjang banget gitu
misalnya kalau februari oktober baru dilantik gitu enam sampai tujuh bulan gitu
undang ganjing politiknya sepanjang itu besar sekali tapi yang agak pasti
mungkin efektivitas pemerintah itu sudah nggak bisa
Salah satu isu yang kemudian kerap kali dikeluarkan oleh pemerintah adalah alasan ancaman polarisasi. Nah, ini menurut Anda masuk akal?

saya akan minta tanggapan bagaimana soal fairness tadi itu bagi yang calon calon caleg senior sih
Menyinggung ya politik identitas di dalam persoalan. Oleh karena itu ini salah satu tantangan terberat kita untuk pemilu 2024 yang akan datang. Sebab kalau betul-betul tidak ada desain untuk meminimalisasi penggunaan isu politik identitas ini, ya kita apa namanya itu, apa istilahnya itu, akan ribut aja urusan lapor melaporkan nanti.

soal efek polarisasi dan lain sebagainya apakah itu sudah menjadi bahan pertimbangan
Ke rumah gitu ya. Dan tentu simbol-simbol macam-macam difasilitasi oleh KPU alias uang negara gitu. Dan yang kedua adalah kampanye terbuka. Saya sih lebih condong ya kalau misalnya diperpendek justru kampanye terbukanya aja di apa.
saya setuju dengan bang ray tadi

Bang Komarudin, tapi usai break kami akan segera kembali dan saya juga ingin tahu apa pandangan Bang Komarudin soal ancaman polarisasi. Mungkin Pak Komarudin punya pandangan yang berbeda. Kita akan segera kembali saat lagi di segmen terakhir dialog, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Oke, segmen terakhir dialog, Bang Rey, Bang Komarudin dan juga Pak Dewa, sudah banyak tadi yang kita bahas.
dari anggota dpr dari kota jayapura provinsi sampai dpr ri
Jadi kalau kuliah itu susah sampai S4, S5 kali ya.
Memang kalau kampanye yang umum itu lebih hura-hura saja.
Tidak banyak manfaatnya.
Lebih banyak masalahnya daripada manfaatnya itu.
Saya setuju dengan Bang Ray tadi.
Kalau mau diperkuat itu dialog-dialog dalam komunikasi langsung.
Jadi kandidat itu diuji.
Kedekatan dengan masyarakat itu langsung berhadapan.
Tapi kalau yang umum-umum selama pengalaman kita selama ini kan lebih menunjukkan show of force.
Dan juga banyak, benar itu banyak buat masalah lalu lintas hanya.
Macam-macam. Orang mobilisasi massa besar-besaran.
Padahal di.
Ojek-ojek apa ya dapat untung dari ekonomi.
Tapi dari segi pendidikan politiknya lemah itu kalau kampanye.
Saya setuju lah.
Kalau Pak Dewan juga, kalau kita mau persempit, persempit untuk yang pertemuan terbatas dalam dialog.
Itu dituntut juga kami calon-calon yang mau maju lagi untuk datang ke rakyat untuk minta dukungan.
Tidak cukup taruh-taruh baliho, spanduk di jalan-jalan itu.
Saya setuju. Baik.
Bang Komar, tapi kalau pandangan Anda soal ancaman polarisasi di pemilu 2024 seperti apa?
Sehingga perlu untuk melihat kembali masa kampanyenya.
Wah, itu realitas politik nanti.
Bu, jangan 2024, sekarang saja sudah di mana-mana.
Memang tidak langsung soal pemilu.
Tapi yang sekarang lagi rame-rame tadi.
Anda pertama tanya saya urusan di meja lagi ramai sekarang ini kan.
Itu bagian dalam rangka pemanasan menuju 2024.
Jadi karena sudah ada indikasi ya memang harus itu menjadi keseriusan kita dalam mempersiapkan diri menghadapi 2024.
Jangan sampai sudah masalah ada di depan mata baru cari solusi, sudah terlambat.
Saya ke Pak Dewa.
Pak Dewa, jadi bagaimana ketika sudah ada usulan dari pemerintah soal masa kampanye?
Apakah ini memang sejauh mana ini akan dikaji dan kapan kemudian mungkin KPU bisa memberikan pandangan atau merespon secara resmi?
Baik ya, terima kasih.
Ya, tentu KPU ya, dari pemilu ke pemilu ya, maupun pilkada ke pilkada itu banyak mendapat masukan ya tentang teknis penyelenggaraan.
Tentu kami berterima kasih ya.
Di tahun di mana barangkali adalah hal baru dalam sejarah ketatanegaraan kita ya.
Jadi kita memang harus betul-betul berhati-hati.
Dan cermat mempertimbangkan aspek-aspek teknis dan tata kelola penyelenggaraannya.
Nah, selain pengaturan soal jangka waktu kampanye ya.
Kami tentu mulai sekarang ya, saya kira ini penting untuk saya sampaikan.
Kami mendorong proses sosialisasi dan pendidikan pemilih sejak awal ya.
Dan ini sudah berjalan.
Sebagai contoh misalnya mulai tahun 2021 ya.
KPU bersama KPU Provinsi dan Kabupaten Kota.
Kami mendorong program ya Desa Peduli Pemilu dan Pemilihan.
Ini adalah sosialisasi yang dilakukan dengan lokus ya.
Desa atau kampung atau kelurahan.
Jadi kami memiliki modul ya tentang program ini ya.
Salah satunya adalah tentang bagaimana upaya untuk mencegah ya berita-berita hoax ya.
Antisipasi kampanye sara dan lain sebagainya.
Jadi ada dua ya dalam pandangan saya.
Jadi mendorong proses sosialisasi dan partisipasi masyarakat secara lebih awal.
Kemudian yang kedua tentu penyempurnaan dalam aspek teknis penyelenggaraan kampanye itu sendiri ya.
Nah, ini tentu ya menjadi atensi KPU.
Dan soal kapan KPU akan menyampaikannya, tentu ya saya ingin menggarisbawahi bahwa.
Pembentukan PKPU itu kan ada mekanismenya.
Jadi nanti akan ada setidaknya ya, ada dua peraturan KPU yang terkait.
Pertama adalah peraturan KPU tentang tahapan program dan jadwal.
Kemudian yang kedua adalah peraturan KPU tentang kampanye.
Nah, mengenai kampanye rapat umum ya, sekali lagi untuk Pilkada 2020 kemarin itu ditiadakan ya.
Jadi ini diatur di dalam peraturan KPU untuk pilkada yang lalu.
Ya, karena memang situasi pandemi dan untuk pencegahan penularan ya.
Atau terjadinya kluster-kluster baru akibat situasi pandemi.
Nah, ke depan akan kita lihat.
Jadi kami telah memiliki cukup banyak bahan ya yang bisa dijadikan sebagai dasar ya.
Untuk penyempurnaan peraturan KPU itu nanti.
Jadi pada prinsipnya kampanye itu kan bagaimana kemudian visi misi ya.
Dan program peserta itu dapat sampai secara efektif kepada masyarakat.
Nah, metode inilah yang kemudian akan kami dorong ya.
Dengan tanpa kemudian menimbulkan ekses ekses yang tentu tidak kita inginkan.
Nah, ekses itu antara lain dalam situasi pandemi yang belum berakhir.
Dan juga tentu potensi-potensi permasalahan yang lain.
Nah, untuk itu kami KPU ya tentu ya akan melakukan langkah-langkah dan sebelum kemudian itu diundangkan.
Saya kira masukan semua pihak ini menjadi sangat penting.
Oke. Baik, terakhir ke Bang Ray Rangkuti singkat.
Bang Rey, jadi dengan segala pertimbangan dan juga yang sudah kita bahas sejak awal ini.
Bagaimana sebaiknya antara pemerintah, KPU, dan juga mungkin DPR.
Agar kembali satu suara lagi bertemu titik temu yang sama.
Terutama di masa kampanye yang sempat terjadi perbedaan sampai dengan hari ini?
Kalau ini sih menurut saya nggak akan lama, Bung Reinhardt ya.
Karena ketiga belah pihak ini kelihatan sudah.
Sudah agak sama sebetulnya.
Tidak seperti soal tanggalnya ya.
Dan kpu juga tidak terlalu keberatan.
Kan beda reaksi mereka ketika pemerintah berbeda pendapat dengan KPU.
Terkait dengan hari H pelaksanaan pemilu gitu ya.
Saat itu KPU memang ngotot sampai menyebut soal independensi lah ya.
Konstitusi lah, macam macam gitu.
Tapi kali ini kan nggak keluar tuh argumen argumen itu kan.
Nggak ada keluar argumen soal independensi, intervensi, konstitusi itu nggak keluar.
Artinya ini kayaknya akan ketemu nih dengan waktu yang singkat.
Tinggal mungkin cari teknisnya aja.
Jadi nggak ada keberatan secara substantif atau prinsipil.
Ini soal cari teknisnya bagaimana gitu.
Nah, oleh karena itulah saya tadi mengingatkan sebetulnya persoalannya bukan antara tiga pihak ini ya.
Kpu, partai politik peserta pemilu yang di DPR maupun dengan pihak pemerintah.
Tetapi bagaimana peserta baru, ya bisa itu caleg.
Di partai partai yang sudah eksis gitu.
Ataupun partai politik baru.
Bagaimana kita membuat skenario.
Sehingga mereka seperti tanda kutip ya.
Tidak di apa namanya itu didiskriminasi.
Di dalam pelaksanaan pemilu ini.
Ini menurut saya tantangannya gitu.
Sambil tentu ya saya kira mengingatkan terus.
Ancaman-ancaman yang akan kita alami kalau misalnya ya kita tidak siapkan diri.
Dari sekarang, termasuk di dalamnya soal itu tadi ya, politik identitas ya.
Kemudian juga politik uang ya.
Kecenderungan untuk yang sekarang kalau kita lihat trennya di pilkada itu.
Itu kecenderungan ketidak netralan birokrasi.
Ya, ini semua penyakit-penyakit yang saya kira belum ada solusinya sampai sekarang.
Nah, oleh karena itu ya harus kita tunggu.
Siapa figur figur Bawaslu yang akan dipilih oleh Komisi dua.
Oleh Pak Komarudin dan kawan-kawan gitu.
Yang saya harapkan ya orang orangnya betul betul.
Orang orang yang sensitif dengan tiga isu ini.
Politik uang, ya, politik sara atau identitas gitu ya.
Dan yang kedua kemungkinan terjadinya ketidakprofesionalan atau.
Apa namanya itu ya, ketidaknetralan ASN yang.
Makin menggejala terjadi di mana mana.
Ini semua nanti tergantung kepada Pak Komarudin.
Dengan teman teman di Komisi 2 untuk memastikan mencari figur Bawaslu yang betul betul kuat.
Ya, betul-betul punya naluri.
Nggak takut-takut kalau udah urusan soal politik uang.
Sara gitu ya.
Mereka akan maju ke depan dengan sangat berani gitu. Oke, baik.
Itu salah satu titipan kita kepada Pak Komarudin ya.
Terima kasih. Oke, baik.
Baik, mari kita akan lihat ke depan.
Apakah memang akan lebih cepat untuk menentukan soal masa kampanye ini?
Karena sepertinya tidak ada pihak yang terlalu ngotot atau tidak.
Seperti apa kita akan tunggu, tapi paling tidak.
Bahwa ancaman polarisasi itu menjadi fakta yang kemudian harus diantisipasi sejak saat ini.
Terima kasih banyak Pak Komarudin Watubun, Pak Idewa Kadewersa Rakasandi.
Terima kasih banyak Bang Ray Rangkuti.
Terima kasih diskusi yang menarik malam ini.
Selamat malam, sehat selalu.